Kementerian Perdagangan merupakan satu dari sejumlah kementerian yang oleh Presiden Joko Widodo dihadirkan sosok wakil menteri.
Jerry Sambuaga ditunjuk Presiden sebagai Wakil Menteri Perdagangan yang akan fokus pada perdagangan internasional.
Sebanyak 12 wakil menteri dilantik Joko Widodo Jumat 25 Oktober.
Di antara kementerian-kementerian yang dinilai butuh peran wakil menteri adalah Kementerian Perdagangan.
Presiden menunjuk nama Jerry Sambuaga menjadi wakil dari Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Dalam keterangan persnya, politikus Golkar ini mengaku ditugaskan untuk membantu hal-hal strategis terkait perdagangan dan perjanjian internasional.
Kami berdiskusi dan Bapak Presiden memberikan arahan-arahan dan juga beberapa hal yang krusial dan strategis.
Terkait dengan isu-isu.
Isu perjanjian internasional, isu-isu perdagangan internasional, dan juga bagaimana Indonesia ke depannya bisa.
Memberdayakan dan mengoptimalkan kebijakan-kebijakan yang bisa membuat Indonesia lebih.
Bisa membuat bargaining power di antara kawasan-kawasan regional.
Juga internasional. Jerry juga ditugaskan untuk fokus meneruskan ekspansi perdagangan Indonesia ke luar negeri.
Demi mencegah neraca perdagangan Indonesia dari defisit.
Di periode pertama pemerintahan Joko Widodo, Jerry menjabat sebagai anggota DPR RI Komisi 1.
Yang membahas pertahanan, intelijen, luar negeri, dan komunikasi.
Tiga sosok milenial mewarnai Kabinet Indonesia Maju periode 2019-2024 yang dibentuk oleh Presiden Joko Widodo.
Setelah sebelumnya Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menjadi satu-satunya milenial di kabinet baru ini.
Dan kini bertambah lagi dua orang milenial yang telah ditunjuk oleh Presiden Jokowi untuk mengisi posisi sebagai wakil menteri.
Yang pertama ada Jerry Sambuaga sebagai Menteri Perdagangan dan juga Angela Tanoesoedibjo sebagai Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Tak bisa dibungkiri.
Potensi generasi muda Indonesia sangatlah besar.
Masyarakat juga harusnya tidak antipati pada keberadaan dan kinerja cemerlang anak muda dalam negeri.
Namun pertanyaan besar menjadi selanjutnya adalah mampukah generasi muda ini membuktikan profesionalitas dan kinerjanya kepada masyarakat?
Kami akan membahasnya dalam segmen Newsroom Talk.
Sudah hadir bersama kami Wakil Menteri Perdagangan Jerry Sambuaga.
Terima kasih Bang Jerry sudah hadir di sini.
Selamat sekali lagi telah dilantik sebagai Wakil Menteri Perdagangan.
Ini berarti secara hari ini adalah hari pertama masa kerja sebagai wakil menteri.
Bang Jerry ini mendapat tugas khusus dari Presiden saat pelantikan disebutkan bahwa ditugaskan secara khusus untuk menangani perjanjian dan perdagangan internasional.
Apa saja yang sudah langkah-langkah yang sudah dilakukan terkait dengan tugas khusus tersebut? Ya, baik.
Jadi memang waktu saya dipanggil Bapak Presiden ya.
Secara spesifik beliau itu memberikan pengarahan dan juga instruksi bahwa ada hal hal yang secara khusus harus saya kerjakan untuk membantu Pak Menteri Perdagangan dengan menyasar kepada beberapa isu.
Ada isu-isu yang paling penting. Yang pertama adalah isu-isu mengenai perjanjian-perjanjian internasional yang selama ini mungkin belum rampung, yang belum selesai, yang belum terrealisasi atau belum tereksekusi.
Nah, itu saya pikir menjadi.
Concern kami semua dan Pak Presiden menyatakan bahwa ini harus menjadi target ya, hasil yang memang harus dikonkretkan.
Kita harus menyasar ini dan juga harus menyelesaikan ini dalam waktu yang relatif singkat.
Strateginya apa saja nanti Bang yang akan dilakukan ke depannya?
Kalau kita bicara strategi tentu saya akan berkoordinasi dengan Pak Menteri dan itu akan kami lakukan segera karena kebetulan kemarin setelah saya dilantik kami langsung berbicara dan dalam hal-hal yang sifatnya masih umum mungkin ya.
Tetapi mungkin ranah teknisnya, ranah implementasinya, dan juga ranah eksekusinya mungkin akan kita segera rumuskan bersama juga dengan tim Pak Dirjen dan segala macam.
Artinya kita harus secara terperinci dan secara teliti melihat skala prioritas.
Mana yang mungkin kita akan bisa eksekusi dalam wujud contoh perjanjian internasional di negara-negara tertentu, atau mana yang mungkin yang agak sedikit sulit.
Nah, itu kita akan breakdown satu persatu dan mungkin akan kita
ini membuat sebuah guidebook
ini membuat sebuah guidebook
Membuat sebuah.
Guideline kepada kita semua, khususnya di Kementerian Perdagangan, untuk bisa jalan cepat. Ya.
Dan jangan lupa Sesuai dengan pesan dari presiden. Sesuai pesan dari presiden ya.
Dan jangan lupa bahwa perjanjian internasional ini memang tidak sederhana.
Artinya kompleks karena melibatkan hubungan beberapa negara.
Dan kedua, tentunya ini kan juga tidak hanya terkait soal apa namanya kedaulatan negara, tapi juga geopolitik ya.
Geopolitik kita melihat signifikansi dengan misalnya contohnya perang dagang antara Amerika Serikat dengan Tiongkok, ya kan.
Relevansi dengan negara negara lain.
Politik kawasan dan seterusnya.
Artinya ini yang mesti kita lihat sebagai salah satu masukan dan juga salah satu faktor yang bisa mempengaruhi cepat atau lambatnya.
Atau ringan atau tidaknya untuk mengeksekusi perjanjian yang belum selesai.
Lalu yang kedua tentu yang Pak Presiden sampaikan, sebagaimana saya sempat sampaikan di beberapa media, adalah soal bagaimana kita bisa mengekspansi.
Pengusaha-pengusaha lokal dan juga nasional kita dalam melakukan ekspor ekspor keluar.
Tentunya dengan lebih melibatkan stakeholder yang aktif.
Dan tentunya yang ujung-ujungnya akan meningkatkan perdagangan Indonesia di dunia internasional.
Saya pikir ini sangat strategis dan sangat potensial karena Indonesia itu adalah negara besar.
Negara terbesar di ASEAN.
Negara yang berpengaruh di ASEAN, di Asia Tenggara.
Dan tentu menjadi penghubung antara misalnya Amerika dengan Tiongkok atau mungkin Eropa dengan negara-negara lain di sekitarnya.
Dan saya pikir ini menjadi partner strategis ya yang seharusnya kita bisa mainkan dan juga kita bisa perankan untuk dalam menghadapi era-era globalisasi ini.
Tadi ada beberapa skala prioritas yang akan dilakukan kan.
Jerry, ini pembagiannya seperti apa?
Antara menteri, wakil menteri, dan juga pihak-pihak terkait.
Jadi memang kalau untuk pembagian sekali lagi saya akan menunggu juga arahan dari Pak Menteri.
Karena kami ini baru hari pertama dan kami akan memformulasikan secara lebih detail mungkin dalam beberapa hari ke depan.
Dan tentunya ini akan menjadi guideline kita selama kita kerja bersama dan untuk bisa menjawab tantangan dan juga target yang telah ditetapkan Pak Presiden.
tetapi yang paling penting adalah sebetulnya adalah koordinasi
dan jangan lupa bahwa kalau kita bicara soal perdagangan kita juga harus mengatasi
dan jangan lupa bahwa kalau kita bicara soal perdagangan kita juga harus mengatasi
kita juga bicara soal hubungan luar negeri dengan negara lain
Artinya apa? Kita juga harus berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri dan juga dengan Wakil Menteri Luar Negeri.
Kebetulan kemarin Wakil Menteri Luar Negeri Pak Mahendra sama-sama dilantik dengan saya.
Dan sebelum kami dilantik kami sempat berbicara, berdiskusi singkat dengan beliau.
Bahwa ada pemahaman yang sama.
Ada orientasi pemikiran yang sama bahwa kami berdua ini ditugaskan untuk membantu menteri terkait untuk bisa menajamkan. Ya.
Bagaimana perdagangan internasional itu bisa dijalin dengan baik dengan memperhatikan hubungan negara negara yang memang ada di politik kawasan kita.
Dan saya pikir itu Pak Mahendra dan saya nanti akan bekerja bersama secara lebih teknis.
Dan tentunya dengan atasan kita, dengan menteri kita terkait masing-masing.
Dan untuk bisa menjawab semua yang Pak Presiden targetkan kepada kami.
Oke, tapi kalau bicara soal perdagangan, ini kan erat kaitannya juga dengan ekspor ya Bang Jerry ya.
Kalau misalnya ekspor kita dilihat masih juga rendah.
Bahkan terjadi penurunan juga dari neraca perdagangan.
Saya punya data di sini dari BPS menyebutkan hingga Januari sampai Juni ini datanya mencapai periodenya menurun.
Ini satu angka yang juga harus dikejar oleh pemerintah dan sebelumnya juga belum bisa dilakukan.
Kalau Bang Jerry sendiri menilainya, apa sih sebenarnya evaluasi yang seharusnya dilakukan oleh periode sebelumnya dan nantinya akan bisa dilakukan oleh tim Kementerian Perdagangan pada periode ini terkait dengan neraca perdagangan?
Ya, saya pikir banyak program-program yang sudah dilakukan oleh kementerian sebelumnya.

Yang relatif cukup baik ya.
Tapi tentu mungkin ada beberapa yang mungkin belum sempat dilakukan atau mungkin belum secara komprehensif terrealisasikan ya.
Seperti misalnya perjanjian internasional.
Tetapi sekali lagi ya kami tidak akan melihat ini sebagai hal yang mempengaruhi kerja kita.
Justru kita akan menjadikan masukan.
Masukan untuk kita lebih bisa memotivasi kita untuk bekerja lebih cepat, lebih baik lagi.
Dan tentunya dengan melibatkan stakeholder-stakeholder yang ada. Karena kenapa? Karena kami melihat banyak sebetulnya potensi-potensi.
Contoh ya, misalnya di kementerian apa namanya perwakilan-perwakilan kita di seluruh luar negeri ini kan ada.
yang paling penting adalah tentu saja dengan melibatkan stakeholder stakeholder yang ada
Kita yang kita mempunyai KBRI, kita mempunyai.

Perdagangan dengan negara-negara.
Terkait yang mereka diposkan ya.
Nah, ini saya pikir bisa kita maksimalkan itu dan kita bisa mungkin membuat itu menjadi lebih fungsional dengan cara mungkin mengaktifkan pos-pos tertentu yang memang sudah ada dengan cara memberdayakan dengan sinergi dengan pengusaha-pengusaha di tempat mereka masing-masing.
Yang kedua, kebetulan background saya kan ini kan sebelum menjadi wamen saya adalah anggota Komisi.
Iya benar, Komisi 1, terus pernah juga di Departemen Luar Negeri, tapi memang di bidang pertahanan.
Ya, dan memang saya pikir dengan konektivitas ya yang kita punya sesama parlemen, sesama negara, itu ternyata memberikan kontribusi yang cukup positif.
Artinya apa? Contoh ya, misalnya kita waktu saya kunjungan ke beberapa negara waktu saya masih di DPR RI, kita bisa menjalin hubungan dengan beberapa parliamentarian, beberapa anggota DPR RI sananya yang memang itu memiliki jaring-jaring dan juga networking untuk bisa menumbuhkan dan menggairahkan pelaku-pelaku usaha sana.
Sehingga itu bisa mendatangkan apa namanya kerjasama.
Dengan Indonesia. Nah, saya pikir itu bisa kita maksimalkan.
Dan tentunya dengan jejaring yang kebetulan saya sempat ditugaskan waktu di DPR RI bisa menghidupkan kembali itu.
Dan saya rasa itu bisa saling melengkapi dengan program yang seperti yang Pak Presiden sampaikan, yaitu meningkatkan dan menggenjot dan melakukan ekspansi terhadap ekspor kita. Ya.
Khususnya dalam hal hal tertentu dan produk produk tertentu.
Nah, saya pikir itu mungkin yang menjadi skala prioritas ya.
Tetapi sekali lagi ini adalah sebuah kerja tim.
Seperti yang selalu Pak Presiden sampaikan.
Ini adalah kerja tim yang kita harus saling berkoordinasi.
Tidak bisa ada mengedepankan ego sektoral.
Dan apalagi saya sebagai wamen, saya harus langsung berkoordinasi dengan menteri saya.
Dan tentunya jangan lupa bahwa tidak ada yang namanya visi misi menteri.
Itu yang berulang kali Pak Presiden sampaikan kepada kami.
Dan saya pikir itulah bentuk sebuah komando yang jelas kepada kami semua untuk bisa menerjemahkan apa yang Pak Presiden sampaikan.
Sehingga kita itu bisa jalan dengan cepat, jalan dengan tepat.
Dan tentu dengan sasaran.
Dengan hasil yang tentunya bisa terukur.
Saya pikir itu yang menjadi.
Tadi Bang Jerry sempat sebutkan bahwa networking yang Bang Jerry miliki selama berada di Komisi 1 dan juga pengalaman-pengalaman sebelumnya.
Ini bisa menjadi justru kunci untuk bisa menjawab tantangan sebagai Wakil Menteri Perdagangan.
Tapi banyak juga pihak yang kemudian mempertanyakan ini mengapa latar belakang di bidang intelijen dan juga pertahanan.
Banyak juga penelitian penelitian di bidang itu.
Tapi kok ditaruhnya di bidang perdagangan ini ya.
Kita akan menjawab pertanyaan netizen terkait hal itu.
Pastinya usai CNN.
Indonesia Newsroom kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dan kami akan lanjutkan perbincangan sore hari ini bersama Wakil Menteri Perdagangan Bang Jerry Sambuaga.
Bang Jerry melanjutkan yang tadi.
Ini kalau dilihat dari sepak
Terjang Bang Jerry ya.
Anggota Komisi 1.
Itu membawahi bidang intelijen, pertahanan, luar negeri, dan komunikasi.
Kemudian juga pendidikannya latar belakangnya rata-rata di bidang politik.
Pernah juga melakukan riset.
Ini juga tapi di bidang pertahanan dan keamanan.
Tapi saat ini menjabat sebagai Wakil Menteri Perdagangan. Ya, betul.
Sebenarnya bagaimana sih Bang proses pendekatan dari Presiden Jokowi sampai akhirnya menunjuk Bang Jerry sebagai
Oke Jerry, saya tugaskan kamu untuk mengatasi atau memperbaiki masalah.
Perjanjian dan Perdagangan Internasional di Kementerian Dalam Negeri.
Baik, jadi memang betul.
kalau tadi dilihat background
kementerian perdagangan maksud saya
Background memang saya itu politik.
Tetapi politik hubungan internasional yang memang berkonsentrasi kepada keamanan dan juga pertahanan dan juga perdagangan.
Karena satu paket itu dalam studi yang saya geluti, kebetulan saya S1, S2 di Amerika Serikat.
Itu kebetulan konsentrasi saya itu banyak bergelut di bidang hubungan internasional yang ujung-ujungnya juga itu membahas soal geopolitik.
Soal bagaimana international trade, international business, dan juga.
hal hal yang bergantung
Hal yang berhubungan dengan politik kawasan global.
Dan kita tidak bisa pungkiri bahwa sekarang ini yang namanya politik luar negeri, politik kawasan dan politik global itu berpengaruh, saling mempengaruhi dengan ekonomi dan juga perdagangan.
Jadi artinya dengan kita mengetahui dari perspektif politiknya, dengan kita mengetahui dari perspektif geopolitiknya.
Kita bisa mengambil kesimpulan dan mengambil langkah-langkah yang tepat untuk kita menyikapi contohnya trade war ya.
Dengan misalnya Tiongkok dan Amerika Serikat.
Apa yang kita bisa sikapi dengan adanya gejala tersebut.
Apakah kita bisa mengambil peluang yang memang cukup strategis?
Maka bisa menjadi.
Hal-hal yang misalnya bisa menjadi potensial untuk kita dengan kita menjalin hubungan dengan negara-negara intermediary antara Tiongkok dengan Amerika Serikat.
Hal seperti itu.
Jadi saya pikir itu mungkin membuat saya lebih bisa memahami dan bisa lebih mengambil sebuah kesimpulan atas apa yang terjadi mungkin di dalam dunia global ini yang berhubungan dengan perdagangan.
Dan tentunya dengan background saya sebelumnya di Komisi 1 DPR RI yang memang berhubungan dengan luar negeri.
Nah, luar negeri itu kan luas sebetulnya.
Kita tidak hanya bicara soal hubungan politik formal bilateral atau regional.
kita tidak hanya bicara soal hubungan politik formal bilateral atau regional saja
Dalam kita melihat dinamika politik global ini, ujung-ujungnya kita harus menentukan juga sikap perdagangan kita.
Karena itulah yang menentukan dinamika politik kawasan dengan cara misalnya meningkatkan tarif, ya, memproteksi ekonominya, ya kan, membuat politik yang isolasi terhadap produk-produk yang masuk ke dalam negeri atau ke luar negeri.
Hal seperti itu kan yang sebetulnya berhubungan dengan kebijakan.
Kebijakan yang kita harus lihat dari perspektif politik juga.
Artinya saya pikir itu saling melengkapi.
Dan tentunya memang ujung-ujungnya kan kita juga harus bicara soal yang tadi saya pernah sebutkan adalah soal konektivitas.
Konektivitas, networking, jejaring, dan juga hal hal itu yang saya syukuri ya.
Puji Tuhan sebelumnya saya sempat di DPR RI yang memang berkesempatan ya untuk bisa melihat dan juga menjalin hubungan dengan anggota-anggota DPR RI dari hampir dari seluruh penjuru dunia.
Karena kebetulan saya selain sebagai Komisi 1, saya juga sebagai anggota BK.
Badan Kerjasama Antar Parlemen yang memang salah satu misinya dan salah satu tujuannya adalah melakukan diplomasi parlemen yang juga pada ujungnya akan membantu kinerja dan juga hubungan bilateral antar kedua belah pihak.
Nah, itu yang menjadi kunci kenapa?
Karena apa? Karena kuncinya itu dia akan mempermudah jaringan bisnis, jaringan perdagangan, dan bagaimana negara-negara yang memang bergabung dalam misalnya forum regional itu bisa memberikan kontribusi yang signifikan untuk Indonesia.
Iya, tapi kalau kita lihat di sini kan Pak Agus sebagai Menteri Perdagangan ini juga latar belakangnya adalah sebagai politikus PKB gitu ya. Bang.
Jerry juga dengan segala pengalamannya.
Ini bagaimana kemudian kombinasi ini nantinya bisa benar-benar menjalankan amanat dari presiden.
Pembagian tugasnya, pembagian fokus-fokusnya.
Saya pikir yang paling jelas adalah sikap atau juga arahan yang diberikan Pak Presiden kepada kami semua di kabinet sebagai menteri atau sebagai wakil menteri adalah visi misi presiden.
Itu sudah jelas. Artinya kita itu harus tunduk garis lurus tegak kepada presiden.
Kita presiden bilang visi misi presiden, ya sudah.
Adalah Bapak Presiden.
Itu sudah menjadi kewajiban kami semua untuk menerjemahkan visi misi beliau ke dalam program.
Nah, ini yang justru akan sangat memudahkan kami dalam berkoordinasi, dalam membuat program-program teknis dan membuat kebijakan.
Karena kita patokannya adalah ke beliau.
Dan itu yang kita hanya sedang melakukan apa yang kita perlu lakukan untuk menjalankan visi misi presiden.
Jadi mau itu contoh misalnya, apakah itu menterinya dari background profesional, apakah dari latar belakang partai politik atau apa.
Tidak masalah menurut saya.
Karena yang menjadi rujukan dan patokan bukan lagi perorangan atau mungkin individu-individu dalam kabinet.
Tetapi adalah presiden sebagai atasan kami, sebagai kepala pemerintahan.
Tapi kalau untuk membahas hal hal teknisnya seperti apa ini kalau latar belakangnya partai politik? Saya pikir.
Saya pikir justru itu apa namanya merupakan masukan masukan yang sangat berarti. Kenapa?
Karena begini, setiap latar belakang, apakah itu profesional, apakah itu pengusaha, apakah itu profesi apa pun, termasuk juga politisi dan partai politik.
Kan itu kan tidak.

Kebetulan saya kebetulan backgroundnya adalah politisi ya. Justru saya itu orientasinya adalah bagaimana sebuah kebijakan itu terdeliver.
Seperti juga yang Pak Presiden sampaikan, bukan hanya send saja, tetapi juga terdeliver yang artinya bisa dirasakan impact-nya, dampaknya oleh masyarakat.
kenapa karena saya juga berorientasi kepada diri saya sebagai politisi yang berasal dari rakyat karena saya waktu sebagai dpr ri kan mendapatkan mandat rakyat untuk mengembalikan dalam bentuk politik
Sebagai DPR RI kan mendapatkan mandat rakyat untuk mengembalikan dalam bentuk kebijakan.
dan rakyat untuk mengembalikan dalam
bentuk kebijakan kepada rakyat
Bagaimana itu banyak sekali kan hal-hal.
Perdagangan, ekonomi dan lain-lain itu kan bukan.
Hal yang bisa dipelajari dalam satu malam.
Betul, ya memang ini sebuah.
Apa namanya, sebuah keniscayaan ya. Artinya.
Memang ketika kita memiliki.
Pertama, visi misi yang jelas oleh.
Pak Presiden, kita hanya fokus kepada.
Apa yang beliau sampaikan kepada kami dan.
Menerjemahkan dalam bentuk program itu pertama. Jadi kita tidak.
Tidak mencoba untuk melebar, tapi kita.
Mencoba untuk fokus bagaimana itu kita.
Rumuskan bersama-sama dengan menteri.
Perdagangan tentunya yang alasan saya untuk.
Bisa men-scale down, apa namanya.
Melist satu persatu ya kan apa.
Yang menjadi prioritas ya. Memang betul pasti.
Akan ada tantangan-tantangan, itu pasti.
Dalam setiap kementerian dan dalam setiap.
Kebijakan seperti itu. Justru itu menjadi.
Hal yang memotivasi kami dan kita ingin.
Menunjukkan juga kepada publik, kepada masyarakat.
Indonesia bahwa Pak Menteri dan.
Juga saya dan juga seluruh jajaran.
Yang ada di Kementerian Perdagangan ini bisa.
Mendeliver dengan baik. Dan jangan lupa ini Kementerian Perdagangan.
Ini kan tidak hanya menteri dan juga wakil menteri.
Tetapi ada dirjen, ada.
Sekjen, ada direktur-direktur.
Dan memang sebuah tim yang sangat sudah.
Expert dalam bidangnya dan ini yang kita.
Butuhkan adalah manajemen yang mumpuni yang.
Koordinasi yang baik, yang solid, dan memang.
Akhirnya itu bisa dieksekusi dengan
Lancar dan dengan solid ya. Kenapa? Karena
Begini, ada yang bilang ya.
Mau seahli apa pun, se-expert.
Apa pun, tetapi kalau tidak dieksekusi.
Juga tidak akan jalan. Nah, ada juga yang bilang.
Kalau sudah dieksekusi tapi tidak terasa.
Dampaknya juga tidak akan jalan. Nah, itu.
Makanya saya ingat betul yang Pak Presiden sampaikan.
Terasa kebijakan oleh masyarakat.
Masyarakat itu kita nggak cuma bilang.
Oke, kita buat kebijakan.
Ada laporan. Itu kan yang Pak Presiden bilang kan.
Laporan selesai, laporan selesai. Bukan itu.
Kebijakan itu dilaksanakan.
Impactnya, dampaknya itu apa gitu kan.
Seperti ya misalnya beliau juga contohkan.
Ngirim lewat aplikasi, contoh ya.
Udah dikirim. Ya, apa gitu ya.
Yang sudah dimanfaatkan, jangan cuman.
Hanya hasilnya bilang sen sen sen saja.
Harus sampai tepat sasaran dan masyarakat.
Bisa menjawab itu dan juga.
Merasa puas dengan apa yang diakibatkan.
Dari kebijakan tersebut. Dan rencananya tadi Bang Jerry
Juga sempat menyatakan bahwa nanti besok nih.
Pada hari Senin baru akan mulai koordinasi.
Dengan menteri dan juga dirjen-dirjen terkait.
Hal itu. Tapi kalau sejauh ini.
Sudah ada pembicaraan terkait dengan skala-skala.
Prioritas apakah itu kemudian menurunkan.
Meningkatkan ekspor dan mengenjot.
Gitu atau seperti apa, Bang? Secara umum, secara
Global secara garis besar ya.
Kebetulan kami baru ketemu pada hari.
Jumat kemarin ya, kami sudah.
Berbicara soal hal-hal yang mungkin.
Tetapi kan tentu.
Ada follow up, follow up dalam hal yang lebih rinci.
Dan tentu secara formal juga harus.
Langkah-langkah yang harus dilakukan.
Nah, itu yang akan kami lakukan Senin. Breakdown-nya.
Karena kami tidak bisa hanya.
Berbicara dengan beberapa pihak saja.
Tapi harus melibatkan.
Seluruh tim dan juga seluruh aparat.
Dan juga seluruh dirjen.
Dan direktur dan semuanya sampai mungkin.
Level yang tertentu yang bisa dilibatkan.
Dalam membuat strategi dan juga.
Kebijakan dan saya pikir itu yang akan.
Kami kerjakan dengan segera ya. Karena kenapa?
Karena kita juga butuh pedoman dan guideline.
Yang memang formal ya, tidak bisa kita.
Bicara-bicara parsial atau bicara-bicara situasional.
Karena ini kan kebijakannya adalah kebijakan.
Strategis, kebijakan yang juga menyangkut.
Dengan bagaimana Kementerian Perdagangan ini.
Menjadi salah satu ujung tombak ya, dalam meningkatkan.
Itu juga jadi salah satu PR besar ya.
Karena kita memang inflasi sih.
Tapi ini pertumbuhan ekonomi seperti apa?
Itu yang akan kami jawab dengan segera dan kami.
Akan buktikan kepada masyarakat.
Harus rendah gitu. Itu semua yang harus dijawab.
Kita akan memberikan bukti.
Kepada masyarakat dan kami yakin dengan Pak Menteri.
Agus ini sebagai Menteri Perdagangan.
Dan juga kami sebagai Wamendak dan juga.
Teman-teman seluruh yang aparat sipil negara ini.
Sebagai tim support.
Yang kinerja yang baik yang paling penting adalah.
Kita bekerja berkoordinasi.
Dan jangan lupa bahwa ini tidak bisa.
Kita lakukan sendiri. Artinya.
Jangan hanya kita berpikir sendiri secara institusi.
Tapi kita harus juga lihat juga dengan.
Kementerian-kementerian lain. Seperti yang Pak Presiden.
Sampaikan ini kita harus kerja tim.
Tidak bisa kita kerja parsial kita kerja.
Individu tidak bisa. Oke, yang pasti.
Intinya adalah bagaimana semua hal itu bisa.
Terdelivered dan semuanya adalah visi.
Presiden yang harus dijalankan ya, visi pemerintahan.
Dan bisa terjalan.
Dan terlaksana dengan baik. Terima kasih banyak.
Bang Jerry atas waktunya. Kita nanti follow up lagi.
Apa hasil pertemuannya pada hari Senin.
Terima kasih banyak sekali lagi, selamat.
Ini menjadi satu dari tiga.
Millennials yang masuk.
Dalam Kabinet Indonesia Maju.
Terima kasih Bang Jerry, selamat melanjutkan aktivitasnya nanti.
Kita ngobrol-ngobrol lagi setelah ini ya.
Dan usai jeda kami akan ajak Anda.
Ke lapangan Banteng Jakarta Pusat.
Di mana di sana ada 1.500 penari.
Yang berkumpul dan menari.
Dalam kegiatan Jakarta Dance Carnival 2019.

CNN Indonesia Newsroom akan kembali.